Dunia pendidikan kembali tercoreng oleh penganiayaan yang berujung maut.
Kamis malam, seorang taruna tingkat 2 Akademi Kepolisian atau Akpol.
Tewas dianiaya oleh para seniornya.
Seorang taruna Akademi Kepolisian Brigadir 2 Muhammad Adam.
Kamis dini hari ditemukan tewas di kampus Akademi Kepolisian Semarang.
Ia diduga dianiaya seniornya di sebuah gudang kosong.
Pelaku diperkirakan berjumlah 12 orang.
Polisi menyatakan sudah menemukan alat bukti yang diduga dipakai untuk menghajar korban.
Hasil otopsi di Rumah Sakit Bayangkara menunjukkan ada luka memar di dada almarhum.
Paru-paru korban mengalami luka.
Adam meninggal karena kekurangan oksigen dan gagal napas.
Sebanyak 21 taruna dimintai keterangan terkait kematiannya.
Orang di antaranya diduga terlibat penganiayaan.
Sisanya diperiksa sebagai saksi.
Diduga, masih diduga terjadi pemukulan terhadap taruna tersebut.
Tarunanya alapannya di Jakarta, tapi masuknya dari Ambon, ya, dari Ambon.
Tingkat berapa, Pak?
Tingkat yang meninggal tingkat 2.
Kegiatannya seperti biasa, apel malam.
Ini masih kita lakukan pendalaman, apakah selesai apel malam ada kegiatan-kegiatan di luar itu.
Karena diduga meninggalnya sudah pagi.
Yang tingkat 2 juga kita periksa.
Kemudian yang berada di barak di situ kan ada taruna tingkat 3.
Kalau tingkat 4 berbeda tempat.
Jadi di situ ada bangunan tingkat 1, tingkat 2, dan tingkat 3.
Jadi taruna tingkat 2 dan tingkat 3 yang kita periksa.
Meninggal di barak atau di rumah sakit, Pak?
Di rumah sakit.
Peristiwa serupa terjadi pada 31 Maret 2017.
Krisna Wahyu Nur Rahmat, pelajar kelas 1.
SMA Taruna Nusantara Magelang, Jawa Tengah ditemukan tewas di dalam barak.
Ia ditemukan di tempat tidurnya di Graha 17 Kompleks Asrama SMA Taruna Nusantara.
Dengan luka bekas tusukan benda tajam di lehernya.
Krisna dibunuh teman sekolahnya AMR yang mengaku sakit hati.
Awal Mei lalu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Mungkid Magelang memvonis AMR.
Dengan hukuman 9 tahun penjara dipotong masa tahanan.
Januari 2017, Amirullah Aditya Putra.
Taruna tingkat 1.
Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Cilincing, Jakarta Utara tewas.
Setelah dianiaya beberapa seniornya di gedung Dormitori 4 Kompleks STIP Marunda.
Menurut hasil otopsi, terdapat luka lebam di bagian ulu hati.
Polsek Metro Cilincing akhirnya menetapkan 5 taruna tingkat 2 STIP sebagai tersangka.
Akibat kejadian ini, Kementerian Perhubungan langsung menonaktifkan Ketua STIP.
Menurut pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan,
Dan pasal 351 tentang penganiayaan yang menyebabkan.
Kematian, para tersangka diancam hukuman 12 tahun penjara.
Ratih Wardani, CNN Indonesia.